Inilah sosok pria bernama Kentut.
Pria 30 tahun yang tinggal di Jalan Nyur 4, Kelurahan Kunciran Indah, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang ini
Sehari-harinya bekerja sebagai penjual mie ayam.
Ia juga kerap mengajar anak-anak mengaji di majelis taklim dekat rumahnya.
Salah seorang anak Didi Kentut mengaku memanggil guru mengajinya itu dengan nama Iksan.
Meski mengetahui nama aslinya.
Setuju nggak misalkan mau berubah nama?
Biar enak dipanggil.
Kentut sejak kecil diolok-olok teman sekolah karena namanya.
Olok-olok ini pun berimbas pada anak perempuannya.
Merasa risih dengan namanya membuat Kentut memutuskan mengubah nama menjadi Iksan Hadi melalui jalur hukum.
Senin lalu, ia mulai menjalani sidang di Pengadilan Negeri Tangerang.
Orang tua ingin merubah nama itu?
Yang pertama saya kan guru, membantu guru ngaji juga.
Biar anak didik manggilnya biar enak.
Terus anak-anak ke depannya biar nggak minder.
Biar masa depannya nggak, biar nggak minder.
Kini Ketut hanya bisa berharap permohonan perubahan namanya dikabulkan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Tangerang.
Sidang putusan rencananya akan digelar Senin pekan depan.